Sudah waktunya jam makan siang, perut saya rasanya keroncongan sekali.
Kalau di kota Makassar tidak lengkap rasanya tidak mencicipi yang namanya Pallubasa.
Nah, di depan saya ini ada Palubasa Serigala.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk mencicipi gimana lezatnya palu basah serigala.
Bagaimana tidak, kota Makassar tak selalu identik dengan makanan khas lautnya, tetapi juga daging-dagingan.
Selain coto, palu basah juga menjadi menu lain yang tak bisa dilewatkan jika berkunjung ke kota Angin Mamiri.
Berbeda dengan coto, kuah palubasa menjadi khas karena ditambah taburan parutan kelapa yang disangrai di dalam kuahnya.
Selain kental, rasanya juga lebih gurih.
Potongan daging dan tetelan ditambahkan ke dalam mangkuk kecil.
Dengan tambahan serundeng serta sambal di atasnya.
Tak cukup dengan rasa original, Anda juga bisa menambahkan sebutir telur ayam mentah di atas kuah yang masih panas.
Menikmati Pallubasa Serigala ada dua cara.
Yang pertama dengan rasa original dan yang kedua dengan menggunakan telur mentah atau alas.
Nah, ini sebenarnya makanan yang tinggi protein ya, karena selain isinya adalah daging-daging, kemudian juga jeroan.
Ada juga campuran telur ayam mentah yang pasti menambah rasa nikmat sajian.
Sajian kuliner khas Palubasa Serigala.
Resep yang bertahan selama lebih dari 3 dekade, tepatnya saat pertama kali dibuka tahun 1986, cita rasa autentiknya tidak berubah.
Potongan daging yang kenyal namun empuk saat digigit membuat pelanggan Palubasa Serigala tak pernah berpaling sejak dulu.
Kalau yang membedakan itu coto dengan palubasa. Kalau coto itu kuahnya enak.
Tapi kalau ini lebih saya suka.
Ke arah serundeng kelapanya. Dia punya khas kelapa yang membedakan dan ini lebih terasa gurih lah begitu menurut saya.
Untuk satu porsi palu basah dibanderol dengan harga Rp23.000.
Jika ingin menikmatinya dengan telur, pengunjung cukup menambah Rp4.000.
Wah, bagi Anda sebagai penggemar daging, wajib menambahkan daftar menu makanan Palubasa sebagai top list saat makan siang di Makassar.
Yang dibuka jam 8 pagi sampai jam 9 malam waktu Makassar.
Setelah menikmati palu basah serigala, makan siang saya tidak lengkap rasanya tanpa menikmati sop lidah asli Lamuru.
Makan siang serba daging ini sepertinya menjadi ciri khas dari warga Kota Makassar.
Kali ini saya tidak bisa menolak daging pilihan yang empuk saat akan disajikan dalam sop panas.
Pilihannya pun beragam.
Ada lidah, daging, pipi, paru, jantung, dan hati menyatu dengan tambahan bihun yang menjadi ciri khas sop lidah asli Lamuru.
Eits, sampai lupa.
Saking inginnya saya menikmati sop lidah khas Makassar ini.
Saya ingin menceritakan kepada Anda kalau selain coto, kemudian juga palubasa di daerah Makassar itu.
Yang paling khas adalah sop lidahnya.
Dan untuk menikmati sop lidah ini, Anda bisa menambahkan
Bawang goreng, daun bawang, dan juga untuk membuat kuahnya lebih kental lagi.
Bisa menambahkan perkedel kentang.
Tidak hanya saya nih yang mengemari sop lidah.
Pengunjung yang sudah menjadi pelanggan tetap rumah makan yang berdiri sejak 1960-an ini.
Juga tak mampu menolak hangatnya kuah sop berempah dengan rasa daging yang menggoyang lidah.
Iya, beda banget dari yang lain sih.
Sangat gurih, nikmat, enak banget sih.
Turun di leher tuh beda banget.
Sumpah enak banget sih.
Ini tempat langganan juga sih di sini.
Resep aslinya berasal dari warga keturunan Tionghoa yang menetap bersama keluarga Ibu Rina.
Sampai akhirnya diwariskan dan tak pernah berubah.
Sampai rempah-rempah pilihan sesuai resep awalnya turut ditambahkan dan tak berubah.
Sejak dulu untuk menambah cita rasa yang khas.
Kalau coto kan kental kuahnya.
Kalau sup lidah.
Terus rempah-rempahnya ya.
Ya, pala, merica, kayu manis, cengkeh.
Kalau sornya itu saya kebanyakan kan bening.
Ndak kental, jadi orang sukanya apa namanya, lidahnya yang terutama itu.
Seperti palubasa serigala.
Sop lidah asli Lamuru selalu ramai pengunjung saat jam makan siang berdentang.
Untuk bisa menikmati seporsi sop lidah,
Pengunjung cukup merogoh kocek sebesar Rp38.000.
Kalau ditambah perkedel kentang, hanya Rp6.000 saja.
Jangan sampai kehabisan ya.
Sop lidah ini dapat Anda buru di jam 8.30 pagi dan ditutup jam 8.30 malam.
Raff Raff Kahfi, Ahmad Syamsuddin, Makassar.